Informasi pertama di Rumah Pemilu, Saudara, PDIP telah mengantongi 8 nama untuk disiapkan di Pilkada Jakarta.
Salah satunya adalah Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Menurut Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto, Sri Mulyani memiliki level nasional dan dunia.
Pengalaman yang dimiliki Sri Mulyani jadi acuan PDIP untuk memasukkan nama Sri Mulyani di bursa calon gubernur Jakarta yang akan diusung PDIP.
PDIP pun masih membuka pintu bagi partai politik lain untuk berkoalisi di Pilgub Jakarta.
Bu Sri Mulyani levelnya kan nasional dan dunia.
Ya, menjadi Menteri Keuangan terbaik dan kami sangat bangga.
Pengalaman-pengalaman Ibu Sri Mulyani tentu saja juga harus menjadi bagian dari best practices yang kami pelajari.
Untuk diterapkan sebagai bagian dari kebijakan kepala daerah. Termasuk terkait dengan Pilgub Jakarta, ya nama-nama.